Puluhan mahasiswa Universitas Pembangunan Nasional Veteran Jakarta.
Dari berbagai jurusan, Selasa siang menggelar aksi unjuk rasa di halaman kampus.
Mereka mendesak pihak kampus membubarkan organisasi yang memakan korban jiwa.
Unjuk rasa ini merupakan buntut dari meninggalnya Fauziah Nabilah.
Mahasiswi jurusan Fisioterapi D3 Angkatan 2020 Universitas Pembangunan Nasional Veteran Jakarta.
Saat mengikuti kegiatan pembaretan resimen mahasiswa.
Menwa, di kawasan Bogor pada 25 September yang lalu.
Korban diduga meninggal akibat kelelahan usai jalan kaki jauh 10 hingga 15 km.
Yang dituding akibat kelalaian dari pihak panitia Menwa.
Sebetulnya saudari Fauziah ini atau disingkat Lala, dia dalam kondisi sehat.
Hari Jumatnya bahkan masih praktikum berdasarkan keterangan orang tua gitu ya.
Dan keterangan orang tua menyatakan bahwa tidak ada penyakit-penyakit bawaan.
Nah, pada hari Sabtu tersebut gitu ya, ada salah satu kegiatan di mana berjalan kaki anggota-anggota Menwa tersebut.
Nah, saudari Fauzia ini nampak kelelahan.
Sementara itu ditemui di Balai Kota, Wakil Gubernur DKI Jakarta sekaligus Komandan Komando Nasional Resimen Mahasiswa Ahmad Riza Patria.
Memastikan tidak ada unsur kekerasan dalam kasus tewasnya Fauzia Nabilah.
Meski begitu, Riza meminta agar semua bentuk proses pendidikan maupun latihan lebih mengedepankan kegiatan yang persuasif.
Dan dilarang menggunakan unsur kekerasan atau menonjolkan kegiatan fisik.
Untuk proses pendidikan dan latihan lebih mengedepankan kegiatan-kegiatan yang persuasif.
Upaya-upaya yang lebih baik, tidak boleh ada unsur kekerasan atau juga menonjolkan kegiatan fisik ya. Hingga kini pihak kampus belum bisa memberikan keterangan atas peristiwa ini. Tim Liputan CNN.